Tidak senada dengan pernyataan Fadli Zon, Partai Persatuan Pembangunan menilai polemik Menteri Rangkap Jabatan sepenuhnya merupakan kebijakan Presiden Joko Widodo.
Rangkap jabatan menteri dan pengurus partai politik juga bukan pelanggaran hukum, karena itu P3 tidak mempermasalahkan.
Apabila masih ada menteri di Kabinet Jokowi yang rangkap jabatan asalkan bisa bekerja dengan baik.
Namanya kebijakan itu boleh berubah karena situasinya juga bisa juga berubah.
Nah, ini kita kembalikan dong sama usernya dalam hal ini presiden.
Bagi P3 yang penting sepanjang tidak menabrak peraturan perundang-undangan, ya silakan. Ya.
Katakanlah Pak Idrus Marham jadi Menteri Sosial tapi juga jadi Ketua Koordinator di Golkar.
Beliau bisa mengatur waktu atau tidak.
Beliau bisa melaksanakan tugas-tugasnya tidak sebagai Menteri Sosial sesuai dengan target-target yang diberikan oleh Presiden.
Itu bisa dilaksanakan.